Sertifikat vaksin COVID-19 kini menjadi syarat sejumlah aktivitas.
Seperti perjalanan kota atau masuk sejumlah pusat perbelanjaan di DKI Jakarta.
Menurut juru bicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan, Siti Nadia Tirmizi,
Pemerintah memberikan dua pilihan, yakni cetak kartu vaksin dan elektronik.
Pilihan ini disesuaikan dengan preferensi individu terkait.
Walaupun kartu vaksin dicetak, keamanan data dari kartu vaksin tetap terjaga.
Namun, pemeliharaan kartu vaksin elektronik lebih mudah.
Karena tidak perlu khawatir untuk cetak berulang-ulang jika kartu hilang.
Tentunya tadi kami sampaikan bahwa tidak serta-merta bahwa data tersebut akan bisa dibaca.
Ataupun kemudian dibuka ya.
Artinya itu memang perlu perangkat khusus, sistem khusus tersendiri seperti itu.
Tapi kemudian kalau masyarakat ada yang ragu, takut terkait keamanannya,
Ya lebih baik tetap dalam elektronik.
Apalagi kalau nanti lupa menyimpan, tidak tahu di mana.
Ya. Nah, jadi itu.
Untuk mengunduh kartu vaksin terbilang mudah.
Selain melalui aplikasi Peduli Lindungi,
Masyarakat yang sudah divaksin bisa langsung mengunduh kartu vaksin melalui link.
Yang dikirimkan lewat pesan singkat dari 1.
Aturan menunjukkan kartu vaksin untuk masuk mal sudah diterapkan di DKI Jakarta.
Sejak tanggal 10 Agustus 2020.
Menurut Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi,
Perubahan aturan ini merupakan penyesuaian dari kondisi pandemi menjadi endemi.
Endemi merupakan kondisi
Kemunculan suatu penyakit yang biasa dalam suatu populasi.
Nah, SOP untuk kesehatan itu adalah dipastikan bahwa semua yang masuk ke mall.
Hanya bisa masuk dengan QR code yang sifatnya adalah digital.
Artinya mesti downloading, kemudian secara digital diperiksa.
Mesti mengadakan vaksin 2 kali dan juga adanya antigen dan atau PCR baru boleh masuk.
Mengatakan meski ada syarat vaksin untuk masuk mal,
Aturan tetap melarang pengunjung berkumpul dan berlama-lama di dalam mal.
Pengelola mal akan dijatuhi sanksi ditutup selama 3 hari jika melanggar aturan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.